PDI Perjuangan merespon kode Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh yang ingin bertemu Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri dengan sindiran.
Sekjen PDIP mengatakan calon presiden yang bakal diusung PDIP merupakan calon yang berprestasi, bukan calon yang pintar berpoles diri.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh telah memberikan kode akan bertemu Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Menanggapi hal itu, Sekjen PDIP Hasto Kristianto mengungkit calon presiden Nasdem yang berbeda dengan PDIP.
Jika kode yang dilontarkan Surya Paloh mengenai calon presiden pada 2024 mendatang,
Hasto menegaskan bahwa calon presiden PDIP harus berasal dari kader PDI Perjuangan.
Selain itu, Hasto Kristiyanto juga memastikan bahwa calon presiden yang bakal diusung PDIP merupakan calon yang berprestasi, bukan calon presiden yang pintar berpoles diri.
Tidak disebutkan lebih
Siapa calon presiden yang pintar berpoles diri tersebut. Ya, ini yang kodenya kan harus kita tangkap dulu. Kode ini.
nah kode kodenya ini kami tangkap dulu
Mega kan capres PDI Perjuangan dari kader. Capres yang berprestasi, bukan capres yang pintar berpoles diri, kan beda. Nah, kode-kodenya ini kami.
Ya kalau PDI kan sudah jelas pidato politik Ibu Megawati Soekarno Putri itu berasal dari kader internal partai.